Tak ada pekerjaan lain yang ia tekuni selain menjadi kuli panggul.
Balik kompendium ini adalah
Oke, karena menarik nih postingannya Mas Ganjar di Instagram, ini saya kutip ya.
Pada bulan Ramadan, pengusaha martabak yang rata-rata buka sejak sore hingga malam kebanjiran orderan.
Baru bisa berkomentar begitu tadi statement yang disampaikan ke tim kami.
Setelah saya bilang, jadi jangan dipikir nanti supaya pengaruh.
Anda pasti familiar dengan makanan ini, mie instan.
Dua-duanya followersnya banyak, gimana gak laku?
Kita upayakan 100 triliun.
Ya kalau emang dari lubuk hati terdalam sih.
Prediksinya. Semoga itu tidak terjadi.
Oh, ini bagus-bagus, ternyata di rumah dibuka.
Lu mikirin cewek lagi, pusing juga gue.
Apakah kita punya atau tidak punya.
Sampai umur hampir 80 tahun.
Amerika itu yang sudah menang demokrasi itu.
Kondisi ini tak lepas dari pengalaman hidupnya.
Kemudian pada masa pelaksanaannya juga diawasi dengan ketat, baik oleh konsultan pengawas dari Kementerian Perhubungan.
Pengusaha generasi kedua atau ketiga seperti dirinya menghadapi tantangan tersendiri.
Udah ada Jesse, masih ada Jesse, masih yang angkatan atas.
Di jadwal resminya tuh cuma dua kali ya.
Nicholas Mahesa juga tetap berkembang.
Jadi kalau lihat itu ada PP 60.
Soalnya udah ada pengalaman dari Nicholas Mahesa.
Kok ngefans sama Firdan kata gue.
Jangan lupa saksikan terus berita-berita politik.
Tapi untuk sementara ini yang kita lakukan adalah kita mau memperkenalkan semua ini untuk mereka bisa nikmati.
Barulah travel ini mulai melakukan reservasi untuk hotel-hotelnya.
Awalnya udah gak mau basket kuliah tuh.
Ternyata penemuan mie instan tak lepas dari peristiwa krisis pangan di Jepang ketika Perang Dunia Kedua.
Kita juga harus melakukan refleksi.
Ya, oke, Kak Agung.
Lebih suka mana ternyata?
Terima kasih sudah mengundang kami, Pak, di sini.
Pokoknya yang langsung didapat aja di pinggir laut ya.
Masalah sih, nggak terlalu.
Bukan dibangun 5 tahun sekaligus langsung jadi semua.
Saja untuk kesempatan ini.
Tidak mampu memberikan pelayanan sebagaimana komitmen.